Sejumlah perangkat desa Jonggol bersama petugas kepolisian dari Polsek Jambon, Ponorogo, Jawa Timur.
Terus membujuk Ropiek yang terus berusaha membongkar makam Simpen yang tak lain adalah istrinya sendiri.
Pria 57 tahun ini nekat membongkar makam istrinya yang sudah dimakamkan sekitar satu bulan lalu.
Karena mengaku mendapat bisikan goib.
Yakni sang istri masih hidup dan minta diobati.
Menurut warga setempat, aksi pembongkaran makam sang istri ini sudah kali kedua dilakukan Robyek.
Pihak desa sengaja mendatangkan polisi karena khawatir Robyek mengamuk.
Apalagi saat menggali makam, ia juga membawa sajam.
Ropiak yang juga pengidap gangguan jiwa sedari kecil ini.
Memang masih belum terima jika istri yang dicintainya meninggal dunia akibat serangan jantung.
Karena kondisi kejiwaan yang masih belum stabil, bapak dua anak ini akhirnya dilarikan ke rumah sakit jiwa di Solo.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.